Warga kota Palembang saat ini menjadi pemburu vaksin.
Di mana terdapat informasi pelaksanaan vaksinasi, warga akan menyerbunya.
Seperti yang terjadi pada hari Selasa lalu.
Di sebuah sekolah yang menggelar vaksin secara terbuka.
Akibatnya terjadi kerumunan yang tentu saja melanggar protokol kesehatan.
Untuk mencegah terjadinya kerumunan,
Telah diterapkan strategi pendaftaran vaksinasi secara online.
Seluruh puskesmas yang menjadi tempat pelaksanaan vaksinasi sudah melakukannya.
Dengan cara ini diharapkan tak ada lagi kerumunan massa.
Warga yang hendak divaksin diatur waktu pelaksanaannya.
Hanya saja tak semua orang mengerti cara mendaftar secara online.
Masih banyak warga yang mencari lokasi vaksin dengan cara berkeliling.
Mendatangi fasilitas yang biasa melayani vaksin secara langsung.
Alhasil, mereka belum mendapatkan kesempatan untuk menerima vaksin.
Sudah berapa lama nyari, Pak? Udah hampir 2 minggu lah. Cara nyarinya gimana, Pak? Ya kita datang-datang ke puskesmas, terus ada informasi yang di PTC juga kosong.
Itu sekarang ada hari Kamis, katanya ada di OPI.
Cuman belum dapat juga satu, lagi kan ngikutin aturan pemerintah.
Kita harus rajin ya itu.
Tapi ternyata susah, Pak, ya.
Karena kita juga sering keluar kota. Kalau
Begitu juga yang dialami Minarni.
Sudah sebulan ini dia rajin mendatangi tempat vaksinasi.
Namun niatnya untuk mendapatkan vaksin belum juga tercapai.
Belum dapat juga, Bu?
Iya, nak vaksin. Bukan, dia nak.
Iya, memang harus online daftaran sekarang, Bu.
Pakai nyuruh anak.
Iya, pakai HP, Bu.
Tingginya minat warga yang ingin divaksin ini.
Tak sebanding dengan stok vaksin yang ada.
Berapapun stok vaksin yang dikirim.
Pemerintah pusat pasti akan langsung habis terpakai.
Artinya segmentasi vaksinasi ini.
Sudah tidak ada.
Jadi seluruhnya bisa divaksin.
Hanya saja masalah di Sumsel ini.
Stok vaksin yang terbatas.
Namun ini sudah bertahap dikirim dari Kementerian Kesehatan.
Vaksin yang dikirim kita langsung lakukan vaksinasi.
Dan itu habis terserap.
Dari data Dinas Kesehatan Provinsi Sumatera Selatan,
Pada pertengahan Agustus 2020.
Warga yang sudah menerima vaksin.
Berjumlah lebih dari 1.004.000 warga.
Dari target vaksin seluruhnya.
Yang mencapai sekitar 6.500.000 warga.
Pada bulan Agustus ini,
Sumsel sudah menerima sekitar 260 ribu vaksin berbagai merek.
Namun jumlah itu sudah hampir habis digunakan.
Karena jumlah peminat yang begitu besar.
Beni Apriyadi, Dono Purwanto, Palembang, Sumatera Selatan.